Gunung Kilauea, salah satu gunung berapi paling aktif di dunia yang terletak di Hawaii, Amerika Serikat meletus pada Kamis.
Sebuah rekaman menunjukkan Gunung Kilauea mengeluarkan asap dan lava dengan jumlah yang besar.
US Geological Survey Hawaiian Volcano Observatory mendeteksi adanya cahaya di dalam kawah Halemaumau pada pagi hari.
Dan kemudian meningkatkan level kewaspadaan dari awas menjadi waspada.
Aktivitas vulkanik dilaporkan hanya terbatas pada kawah gunung berapi yang terletak di dalam Taman Nasional Gunung Berapi Hawaii.
Dan pejabat pertahanan sipil wilayah Hawaii mengonfirmasi bahwa letusan tersebut tidak membahayakan warga.
Gunung berapi yang berusia antara 210.000 hingga 280.000 tahun ini diperkirakan muncul di atas permukaan laut sekitar 100.000 tahun yang lalu.
Dengan tinggi 1.247 meter, gunung ini terakhir kali meletus pada Januari lalu.
Gunung ini dianggap sebagai salah satu gunung berapi paling aktif di dunia.